Masih bersama kami, saya langsung ajak Anda ke Kanada.
Ada sebuah laboratorium teknologi di Kanada yang berhasil membuat ponsel tekuk.
Ini kalau bicara inovasi memang kadang-kadang tidak habis dipikir ya.
Bagaimana cara membuatnya? Begitu ponsel ditekuk.
Nah, ini yang jelas merupakan satu ponsel dengan visi masa depan.
Seperti apa ponsel tersebut? Ayo kita lihat langsung liputannya.
Refleks, ponsel fleksibel, berwarna dan resolusi tinggi.
Bukan hanya fleksibel, refleks dapat bereaksi saat ditekuk.
Pengalaman saat menggunakan bukan hanya sentuh, tetapi fisik.
Menekuk buku memberikan informasi visual untuk kecepatan navigasi.
Saat ini ponsel pintar belum dapat melakukan ini.
Menggunakan refleks, kita dapat melihat dan mendengar pergerakan lembar dari buku komik.
Refleks menggunakan layar OLED, perangkat Android, dan baterai.
Band sensor membaca tekukan dan haptic actuator memberikan sensasi.
Bermain Angry Birds tidak perlu menyentuh layar.
Sekarang rasanya karet ketapel benar-benar Anda tarik.
Tentu refleks dapat digunakan untuk menelpon.
Refleks ponsel ringan dan tangguh.